Mengadili. 1. Menyatakan terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah melakukan tindak pidana turut serta melakukan pembunuhan berencana.
Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu dengan pidana penjara selama 1 tahun dan 6.
Bulan. Menetapkan penangkapan dan lamanya masa penahanan yang telah dijalani terdakwa dikurangkan sepeluruhnya dari pidana yang dijatuhkan.
Menetapkan terdakwa tetap berada dalam tahanan.
Menetapkan terdakwa sebagai saksi pelaku yang bekerja sama atau justice kolaborator.
Menyatakan barang bukti adalah sebagaimana dalam surat tuntutan jaksa.
Penuntut umum membebankan.
Membayar biaya perkara sebesar Rp5.000. Demikianlah diputuskan. Dengan vonis 1,6 bulan itu, kira-kira Richard apakah bisa kembali ke
Ya, tentunya berdasarkan PP 1 tahun 2003, kemudian juga Peraturan Kepolisian Nomor 7 tahun 2000.
Nanti ada mekanismenya sidang Komisi Kode Etik.
Dari sidang Komisi Kode Etik tentunya akan mempertimbangkan berbagai masukan dari masyarakat.
Kemudian pendapat para ahli.
Dan juga tentunya salah satu referensi yang penting dari keputusan pengadilan kemarin adalah Richard Eliezer.
Pak Kapolri sudah memerintahkan untuk Polri mendengarkan seluruh saran masukan dari masyarakat.
Karena yang terpenting adalah rasa keadilan masyarakat harus dapat terpenuhi.
Dan komitmen Polri dari awal, Pak Kapolri sudah memerintahkan bahwa.
Ini dibuka secara terang benerang, secara setransparan mungkin.
Dengan melalui proses pembuktian secara ilmiah.
untuk sidang etik pak polri
Untuk sidang etik Polri terhadap Richard sendiri, kira-kira itu dilakukan kapan, Pak? Ya.
Sudah dijadwalkan oleh Propam.
Nanti apabila jadwal pastinya sudah ada.
Demikian proses sidangnya dan hasilnya juga sudah ada.
Insya Allah akan segera mungkin saya sampaikan kepada teman.